Setelah diperiksa selama 11 jam dengan sedikitnya 59 pertanyaan yang diajukan oleh penyidik seputar
Kasus investasi bodong Mimiles, penyanyi Eka Deli akhirnya angkat bicara kepada wartawan. Eka Deli mengakui
Jika dirinya menjadi perantara untuk mendatangkan artis sebagai pengisi acara dalam event Mimiles.
Ia juga menerima mobil mewah sebagai reward yang pernah diterimanya dari pihak Mimiles dan
Akan dikembalikan ke pihak kepolisian sebagai barang bukti. Saya diminta untuk
Sorry, untuk menjadi perantara, untuk menghubungi artis.
Untuk setiap acara yang ditunjuk, yang dikasih tahu sama Mimiles waktunya. Saya sebagai warga
Negara yang baik, begitu saya tahu ini juga terkait masalah, saya mengembalikannya. Apa saja?
Mbak, yang dikembalikan, Mbak? Cuman Fortuner satu dikasih. Dari hasil pemeriksaan sementara itu, penyidik juga menyita
Terkait investasi Mimiles dari Eka Deli. Dokumen terkait dengan Mimiles operasional.
Miles. Kalau mobilnya? Mobil besok, tadi sudah diserahkan, dalam hal ini nanti akan diambil dan mungkin hari ini.
Besok sudah berjalan ke sini. Itu mobil hasil reward? Ya, mobilnya hasil dari reward. Penyidik juga telah melayangkan panggilan.
Terhadap sejumlah artis lain yang akan diperiksa pekan ini. Sebelumnya, Direktorat Reserse Kriminal
Kepolisian daerah Jawa Timur berhasil membongkar kejahatan investasi bodong melalui aplikasi bernama
Mimiles dengan omset 750 miliar rupiah. Dalam kasus ini, polisi telah menetapkan 4 tersangka. Polisi
Juga berhasil menyita barang bukti uang tunai dari tersangka sebesar 122 miliar, 18 unit mobil,
Dua sepeda motor, puluhan barang elektronik dan beberapa aset berharga lainnya. Tim Liputan CNN.